Oma, ayo minta gantiin sepedanya. Jeng Lisa, saya selama ini belum pernah merasa.
Kecewa seperti ini. Berapa tahun kita bertetangga, belum pernah tersinggung seperti ini saya.
Mempermainkan cucu saya Jojo sama juga mempermainkan saya. Betul. Mainin Oma.
Sama aja mainin Jojo. Iya, Jo. Pak, Bapak, tolong saya, Pak. Aduh, Bapak, tolong saya, Pak. Aduh. Wah, aduh, ini malah lame-lame doang yang nolongin, tapi gimana sih? Aduh. Stop, stop, stop. Aduh, gimana nih?
Please dong stop. Gue takut ketinggian nih. Gue gak mau mati. Permadani turun dong, please. Abrakadabra. Abrakadabra. Berhenti dong. Aduh. Aduh. Aduh. Permadani. Maksudnya ini.

5 menit lagi ada di atas sana. Ampun, ampun. Gue
Gak mau lagi naik lo. Gue ngaku kalah deh. Please, gue ngaku kalah. Sumpah, gue kapok banget. Gue takut ketinggian. Abra.
Kadabra. Pergi sana. Aduh, gawat. Dia ngikutin gue terus. Terpaksa deh gue pulang dulu biar aman. Aduh, maaf ya omanya Jojo.
Saya janji, Oma, nanti kalau Sherilnya udah pulang,
Saya pasti akan langsung tanya. Itu dia anaknya, Sheryl. Hai Jojo. Hai Oma. Sheryl, apa benar kamu pakai sepedanya Jojo? Iya, Mi. Tapi sepedanya.
Sepedanya? Gini, Oma, sepedanya Jojo tadi jatuh dari langit. Sheryl juga nggak tahu, Oma. Tadi saya ke bawah.
Sama permadani terbang. Jojo, sorry ya. Maafin Kak Seril. Kak Seril janji deh, sumpah Kak Seril bakal gantiin sepedanya Jojo pakai tabungannya Kak.
Seril. Bohong. Hari gini ngomongin permadani terbang. Emang Kak Seril pikir
Jojo ini anak kecil yang bisa dibohongin. Oma, ayo minta gantiin sepedanya. Jeng Lisa, saya
Selama ini belum pernah merasa kecewa seperti ini. Berapa tahun kita
Kita bertetangga belum pernah tersinggung seperti ini saya. Mempermainkan cucu.
Sepedanya Jojo. Janji ganti. Jojo, Jojo, Jojo. Jojo, Kak Sheryl bener kok. Kak Sheryl nggak bohong.
Cewek, tukang bohong. Aduh, Seril, kamu ini kenapa lagi sih?
Sumpah, tadi itu emang sepedanya Jojo itu jatuh dari langit.
Ya, kok dimatiin sih?
Itu jahat banget sih.
Bisa dibohongin. Mana mungkin ada sepeda jatuh dari langit.
Dasar itu cewek, penipu.
Mami pakai kunci pintu segala lagi.
Situ tinggi banget.
Ya Tuhan, aku nggak mau dijodohin.
Permadani.
Sih?
Cuma permadani ini yang bisa bantu gue buat kabur dari sini.
Supaya aku gak ketemu sama cowok pilihan papi.
Kan, aku takut sama ketinggian.
Gue harus berani.
Gue harus berani.
Gue harus berani.
Gue harus berani.
Gue harus berani.
Daripada aku dijodohin.
Kadabra.
Kak Cheryl.
Kayak gimana?
Dapat dari Aladin ya?
Kak Sheryl temennya Kak.
jojo boleh minjem permandannya
Juju boleh minjem permadaninya.
Sekarang Jojo ikut Kak Sherry yuk.
Mau Kak, tunggu betes-betes badan dulu supaya ganteng.
Ya udah, sekarang Jojo cepat naik.
Jangan lupa bawa helmnya, ya.
Nanti kita di langit sambil pacaran.
Sambil makan deh.
Nanti ada yang denger.